Keberadaan Pondok Pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat kembali memicu polemik.
Usai pimpinannya Panji Gumilang terjerat kasus pidana dugaan penodaan agama, kini terungkap.
Pesantren Al Zaitun terafiliasi dengan organisasi radikal Negara Islam Indonesia.
Menko Polhukam Mahfud MD pada Rabu menjelaskan.
Dahulu Yayasan Al Zaytun bernama Yayasan Negara Islam Indonesia. Negara Islam Indonesia diketahui
Menjadi induk dari semua jaringan terorisme di Indonesia. Pada tahun 1993, NII pecah menjadi
Jemaah Ansarut Tauhid dan Jemaah Ansarut Daulah atau JAD. Meski begitu, menurut Mahfud, tindakan
Terhadap Yayasan Al Zaytun baru akan diambil jika ditemukan adanya tindakan pidana kasus.
Terorisme oleh Badan Nasional.
Penanggulangan Terorisme maupun Densus 88. Mahfud mengklaim hingga kini pengaruh
Organisasi NII di Ponpes Al Zaytun semakin berkurang. Dan itu ada dokumen yayasannya bahwa
Dulu yayasannya ya namanya itu Yayasan NII. Gitu. Tapi lalu berubah Yayasan Pendidikan Al Zaytun dan
Seterusnya. Ya biar nanti diselidiki oleh BNPT dan Densus kalau ada tindakan-tindakan yang sifatnya.
Menanggapi keterkaitan Ponpes Al Zaytun dengan organisasi teroris, Kepala BNPT Komjen Royko Amelza.
Menyatakan tidak ada hukuman selama Ponpes Al Zaytun tidak mengajarkan kekerasan termasuk menentang ideologi.
Negara. Sejarah itu menunjukkan memang mereka ada afiliasi pada waktu itu. Tapi itu sejarah. Selama
Mereka tidak bertentangan dengan aturan hukum, tidak mengajarkan tentang kekerasan, apalagi melakukan aksi daripada kekerasan, termasuk berhadapan-hadapan dengan ideologi negara.
Sementara pengusutan 289 rekening janggal milik Panji Gumilang dan Yayasan Al Zaytun terus.
Bergulir. Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK telah membekukan ratusan rekening.
Panji Gumilang lantaran transaksi keuangan pada ratusan rekening itu masuk dalam kategori
Mencurigakan, termasuk dugaan pencucian uang. Panji Gumilang diketahui memiliki 256 rekening dengan 6 identitas.
Di antaranya atas nama Abu Toto dan Abdus Salam.
Kita ucapkan kepada negara Republik Indonesia telah membantu Al-Zaytun untuk penyelenggaraan pendidikan.
Di antara ratusan rekening itu, terindikasi ada aliran uang dari pemerintah. Dalam pidato tahunan pada Juni lalu, Panji Gumilang mengakui andil besar pemerintah dalam keuangan pesantren.
Al Zaitun. Dalam setahun, Al Zaitun mendapat bantuan dana 43 miliar rupiah dari pemerintah. Panji menyatakan dana bantuan dari pemerintah itu sangat besar karena porsinya mencapai 36% dari kebutuhan total 120 miliar dalam setahun.
Bantuan totalnya 43 M, jumlah yang kita dapatkan dari negara.
Itu jumlahnya 36,6% dari anggaran setahun. Luar biasa. Satu tahunnya 119 miliar.
Panji Gumilang saat ini tengah terseret kasus pidana dugaan penodaan agama.
Bareskrim Polri menyebut kasusnya telah naik menjadi penyidikan yang berarti akan ada penetapan tersangka.
Sebelumnya, Pandji sempat melontarkan pernyataan kontroversial.
Bahwa Al-Quran bukan kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan kalam Rasulullah.
Panji juga mengatakan Allah tak mengerti bahasa Indramayu.
Mengutip dari cnnindonesia.com, pernyataan Panji Gumilang itu membuat Majelis Ulama Indonesia menyiapkan dua fatwa baru.
Yakni fatwa Al-Quran merupakan kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala dan fatwa Tuhan mengetahui semua bahasa.
MUI sebelumnya juga telah mengeluarkan
dia mengatur bila bahasa indramayu itu bisa mengetahui semua bahasa
Bila seorang wanita menjadi khotib sholat Jumat di hadapan para jemaah laki-laki.
Maka sholat Jumatnya menjadi tidak sah.
Fatwa tersebut juga dikeluarkan untuk merespons pernyataan Panji.
Yang sempat mengisyaratkan membolehkan santri putri untuk menjadi khotib sholat Jumat.